Seorang ibu di Maros, Sulawesi Selatan tega
Menganiaya anak yang baru berusia 6 bulan.
Parahnya aksi kekerasan itu direkam dan diviralkan di media sosial.
Visual yang Anda saksikan ini terpaksa kami samarkan.
Saudara, karena mengandung kekerasan.
Rekaman berdurasi 15 detik penganiayaan bayi.
Yang diduga dilakukan oleh ibu kandungnya ini.
Diunggah oleh suami terduga pelaku yang kini berada di Kabupaten Bone.
Meskipun bayi tersebut terlihat menangis histeris.
Sang ibu terus menganiaya anaknya hingga tergeletak ke lantai.
Saat ini polisi masih mendalami motif dan kapan aksi penganiayaan itu dilakukan.
Kami langsung konfirmasi ke kediaman terduga pelaku penganiayaan terhadap anak ini.
Bersama dengan orang tua terduga pelaku.
Dari sampai saat ini kami masih melakukan pendalaman.
Yang mana nanti dari pihak ayah atau suami dari terduga pelaku ini hadir di Polres Maros.
Sementara masih kami dalami keterangan motif serta waktu dan tempat kejadian.